Laga Persija Jakarta kontra Persib Bandung yang ditunda pada 28 Mei lalu akan digelar malam ini.
Mulai pukul 18.30 waktu Indonesia Barat.
Stadion Perguruan Tinggi Ilmu Kepolisian Jakarta Selatan akan menjadi tempat laga seru ini untuk pertama kalinya.
Pada laga malam nanti, puluhan hingga ratusan ribu Jakmania tidak bisa menonton langsung pertandingan.
Hal ini disebabkan kapasitas stadion hanya 2.500 penonton.
Hanya 350 Jakmania yang mendapat undangan yang bisa menyaksikan pertandingan.
Persib Bandung akan membawa 19 pemainnya dan menargetkan kemenangan.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi di sana, sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Stadion PT IKA Jakarta.
Selamat siang, Dika.
Dika, seperti apa persiapan jalannya pertandingan antara Persib Bandung melawan Persija Jakarta malam ini? Ya, selamat siang Fani. Untuk pertama kalinya setelah 4 tahun, akhirnya Persija Jakarta atau Macan Kemayoran bisa kembali menjamu Persib Bandung di kota

Tampak ada pengamanan ataupun juga persiapan yang sangat signifikan karena pertandingan baru akan digelar pada pukul 18.30 nanti.
Informasi yang saya dapatkan dari pihak kepolisian atau Polda Metro Jaya menyebutkan.
Bahwa meski hanya akan ada 350 Jakmania saja, tetapi pihaknya menyiagakan sekitar 2.500 personil polisi untuk mengamankan jalannya laga.
Pertemuan antara Persib dan Persija pada malam hari nanti yang merupakan laga tunda yang seharusnya digelar pada tanggal 28 Mei lalu.
Adalah pertemuan ke-36. Secara statistik dari 35 pertandingan.
Pertemuan sejak tahun 95 sampai hari ini, Persija Jakarta 16 kali mencatatkan kemenangan, sementara itu Persib Bandung baru 6 kali menang.
Tapi kalau kita lihat dari klasemen Liga 1 sementara ini, Persib Bandung berada di posisi satu tingkat lebih baik dari Persija Jakarta.
Ada di posisi ke-8 dengan raihan 18 poin dan sementara itu Persija Jakarta ada di posisi ke-9 dengan raihan

Sepertinya akan menurunkan formasi 4-3-3 dengan Trisula di depan, yaitu Riko Simanjuntak di sisi kanan yang memiliki kecepatan sangat tinggi.
Lalu di sisi kiri ada Novri Setiawan yang juga mencetak gol pada saat pertandingan sebelumnya melawan Persebaya.
Dan yang menarik, Marko Simic sudah bisa dimainkan kembali karena sah secara regulasi untuk dimainkan.
Mengingat ini adalah laga tunda di pekan ke-6, sementara Marko Simic mendapatkan sanksi 4 kali larangan bertanding baru di pekan ke-9 atau ke-10.
Jadi sanksi tersebut dihilangkan untuk pertandingan.
Malam hari ini dan kehadiran Simic di lini depan Persija Jakarta dipastikan akan menebar ancaman bagi lini pertahanan Persib Bandung yang digalang oleh Victor Igbonefo dan juga Bojan Malisic.
Sementara itu, Mario Gomez, pelatih dari Persib Bandung, sepertinya akan kembali menurunkan formasi terbaiknya itu 4-4-2 dengan duet Ezequiel Duasel dan juga Jonathan Bauman di depan.
Dan di sisi kiri ada Gozali Siregar yang menjadi top assist dari Persib Bandung. Dan di sisi kanan ada Febri Haryadi yang baru saja kembali dari tim nasional Indonesia.
Pertandingan malam hari nanti diprediksi akan sangat seru karena siapa pun yang akan menang akan merangsek ke posisi tengah klasemen atau menjauhkan diri dari masing-masing musuhnya.
Begitu Persija Jakarta bila menang akan melampaui Persib, dan jika Persib menang akan semakin menjauhi Persija Jakarta.
Sebenarnya kalau boleh saya katakan, pertandingan Persija Jakarta melawan
Bandung ini tidak seklasik pertandingan antara Persija Jakarta melawan Persebaya Surabaya misalkan.
Atau Persib Bandung melawan PSMS Medan dan juga Persib Bandung melawan PSM Makassar misalnya.
Yang lebih menonjol dari rivalitas kedua tim ini lebih kepada aspek non teknis, yaitu aspek perseteruan antara kedua kubu supporter sejak setidaknya 15 tahun yang lalu.
Maka dari itu aspek keamanan dari setiap kali pertandingan antara Persib Bandung melawan Persija Jakarta dan juga sebaliknya selalu menjadi hal yang cukup disoroti dan tak terkecuali.
Untuk laga malam hari nanti, seperti yang saya sampaikan, 2.500 personil sudah disiagakan oleh pihak kepolisian, dan pihak kepolisian dan juga panitia penyelenggara pertandingan pun juga menyiapkan kendaraan berakuda untuk mengangkut pemain-pemain Persib Bandung jika memang hal tersebut dibutuhkan. Fani.
Mahardika Utama, sepertinya laga ini menjadi laga yang cukup menentukan bagi kedua tim dan kita harapkan seperti yang Anda sampaikan tadi agar pertandingan juga berlangsung kondusif.
Terutama untuk kedua supporter yang memiliki sejarah yang cukup panjang begitu seperti supporter Senegal dan Jepang di Piala Dunia yang akur-akur saja setelah.